Seperti biasa kan, cabenya 5, nggak pakai kol atau sayur lainnya.
Kok lo masih ingat aja sih, Mbak?
Kalau gue itu suka pedes dan gak suka kol.
Ya ingatlah, kamu itu nggak dibolehin mama untuk makan mie.
Kopernya Mbak Andin udah siap, Mas.
Bener-bener Mbak Andin ini bakalan gak pulang ke rumah ini.
Nasibnya Aladin.
Aduh nak, cobaan kok besar sekali sih.
Tinggal muncul jelek gitu doang aja.
Kok ada aja rintangannya.
Mereka kembali ya Tuhan.
Izinkan mereka bersama-sama lagi.
Aku begitu khawatir tentang Andin.
Tapi Andin sudah tidak menginginkan aku lagi.
Aku ingin menebus semuanya ke Andin.
Aku ingin selalu ada buat kamu.
Meskipun seluruh dunia mengolok-ngolok aku, Andin.
Aku benar-benar gak bisa bohong dengan perasaan aku.
Kalau aku peduli sama kamu.
Aku masih punya cinta untuk kamu, Andin.
Rena, sini.
Sayang.

Ai.

Mama dateng gak ya ke acara cooking class?
Bener, pasti mama datang.
Mbak Mirna tau gak sih?
Ya nggak tahu lah, ngomong juga belum.
Apaan sih demplon?
Jadi gini loh, Mbak, ceritanya itu.
Mas Al tadi masa nyuruh Kiki buat ngeberesin semua barang-barang Mbak Andin.
Baju bajunya Mbak Andin terus dimasukin ke koper.
Kayaknya Mbak Andin udah nggak tinggal lagi di sini deh, Mbak.
Kiki serius, Mbak. Kok malah melotot-melotot?
Kita bakal kehilangan Mbak Andin.
Mbak, kalau emang Mbak Andin udah gak tinggal lagi di sini.
Gue bukannya melotot.
Itu ngasih kode, ngasih kode.
Si Rena tuh lagi ngarepin emaknya dateng ke acara sekolahannya.
Malah pergi.
Dari bau-baunya kayaknya salah omong ya aku.
Masalah baru lagi.
Bukan.
Diamuk lagi sama Mas Al ini.
Kalau kayak gini caranya.
Kamu nangis, sayang? Om, Mama pergi, Om. Mama tinggalin aku.
Tolong aku, Om Baik.
Tolong aku ya, Om Baik.
Tapi sekarang berhenti nangis ya.
Makasih ya, Om Baik.
Udah, nanti telepon lagi ya.
Andin harus berpisah dengan Reina.
Aku harus persatukan Andin dan juga Rena kembali.
Kamu udah makan?
Makan malam di sini yuk.
Udah nanti aja dulu.
Temenin Mbak makan malam lah ya.
Mbak sendirian di sini.
Gak ada yang nemenin.
Nah gitu dong.
Kita udah jarang lo ngumpul-ngumpul.
Setidaknya ada kamu yang bisa nemenin Mbak di masa.
Kalau ada gue di sini, justru Nino jadi nggak bisa deketin Mbak Andin kan?
Mama tadi sih pergi dan mama gak masak.
Mau masak mie instan?
Udah lama nih, ayo.
Bisa gue masak ya kok.
Gue masak airnya ya, Mbak.
Seperti biasa kan? Cabenya 5.
Nggak pakai kol atau sayur lainnya?
kok ada airnya
nggak ada airnya
nggak ada airnya
nggak ada airnya
Kok lo masih ingat aja sih, Mbak?
Kalau gue itu suka pedes dan gak suka kol.
Ya ingat lah.
Kamu itu nggak dibolehin mama untuk makan mie.
Tapi kamu selalu minta tolong sama Mbak.
Jadi kamu minta tolong Mbak untuk bikin diem-diem.
Sampai Mbak akhirnya yang kena marah sama mama.
Ya salah lo sendiri lah.
Mau aja gue suruh.

Dimarahin kan sama mama?
Namanya juga seorang kakak, Elsa.
Pasti akan melakukan apa pun untuk membahagiakan adiknya.
Dan itu berlaku juga buat Nino.
Lo begitu ikhlas saat lo tahu gue udah nikah sama Nino.